Mulai ngajar hari ini, Pak. Tapi kok nggak ada yang datang ya? Sudah dikasih tahu murid tak? Udah, kami pasang poster. Itu anak-anak tidak ada yang tahu membaca, buta huruf semua. Ya, masuk sekolah kita lah. Kalau aku sebenarnya mau aja, tapi kalian cakap dulu sama mamaku. Ya, mereka segen lah sama kita, mereka cuma anak sekolah, kita punya... Pasti penasaran dong, pengen tahu keseruan masa SMU yang digambarkan dalam film yang satu ini. Kita langsung tanya sama para pemainnya. Sudah hadir ada Ernest Prakasa, Tatjana Saphira, dan juga Ardit.
Erwanda di Studio Show Business. Halo. Tapi tunggu, tunggu, tunggu. Apa? Kalau Tatiana sama Ardit mungkin.
Nggak terlalu susah kali ya untuk adaptasi karena mungkin kan kalau aslinya masih ini ya. Ini Feeling.
Saya nggak enak nih. Kalau di sebelah harus adaptasi, punya karakter berapa, 25 tahun mungkin yang lebih.
Di karakter di film ini Tony itu umurnya sekitar 19 tahun. Bapak? Umur saya 35 tahun. 35 tahun.
Jadi adaptasinya lumayan berat ya, berat beban moral terutama berat. kayak Tapi gimana rasanya balik
Lagi ke masa-masa SMA. Ya berasa melakukan pembohongan publik sih. Iya. Oke, boleh dong ceritain.
Sedikit mungkin singkat aja, peran kalian di film ini di Steve dan Pencil ini apa sih?
Saya berperan sebagai Tony, kepala geng dari kami bertiga plus Endah Permatasari berempat.
Sebenarnya. Jadi kami berempat ini punya misi untuk membangun sebuah sekolah darurat di perkampungan.
Pemulung. Karena kami kaya dan sok tahu, kami pikir itu gampang. Ternyata banyak sekali kendalanya. Tapi
Kendala itu yang menjadikan filmnya jadi menarik. By the way, itu tadi ada adegan masuk ke kandang ayam.
Gimana? Katanya di luar skenario. Iya. Yang jelas di luar skenario, karena emang nggak ada tulisannya specifically skenario kan, tapi karena
Di lokasi syuting, Ada Mukanya seneng banget lagi. Karena saya nggak harus ikut, jadi senang sekali mereka yang masuk. Terus itu jadi.
Kayak ya maksudnya dipikir sama si direkturnya lucu juga kali ya kalau misalkan ditambah ada adegan.
Masuk ke dalam situ ngumpet gitu. Jadi itu pengalaman yang unik juga sih ya, kita belum pernah.
Kan masuk ke dalam kandang ayam sebelumnya dan kapan lagi gitu ada kesempatan untuk seperti itu. Sebenarnya pengen ya Tatjana ya? Enggak kan? Enggak juga sih, nggak pengen. Enggak kan?
Apa rasanya keluar dari kandang ayam? Lega ya.
Kecil sekali kan. Bertiga. Terus kita bertiga masuk ke dalam situ.
Dan ada ayamnya di sebelah.
Mungkin buat Ardit sama Ernest kan emang udah kebiasa banget ya untuk main di film komedi.
Karena mereka juga komedian. Kalau Tatiana, gimana bermain dengan orang-orang lucu ini?
Seru banget, terus definitely jadi pembelajaran juga sih dari mereka.
Kan ya emang mereka udah jago lah dalam hal komedi gitu, sementara aku kan masih belajar banyak banget.
Jadi seneng gitu loh ketemu sama mereka tuh, jadi dapet kesempatan untuk, oh ternyata begini ya kalau ngerjain komedi gitu.
Kita lihat ya tren film komedi at least mungkin berapa? Satu tahun, 1 tahun, 2 tahun belakang.
Tahun lah ya kira-kira ya. Kan Bapak kan juga tahun lalu kan sampai 2 juta kan Bapak ya.
Skornya ya Pak ya.
Gimana sih ngeliat tren film komedi? Apa mungkin di tahun 2017 ini akan jadi
Tren yang baru. Mungkin kalau kemarin-kemarin banyak film biopik atau film-film yang mungkin drama.
Komedi mungkin sekarang lagi jadi tangkapan yang bagus.
Sebenarnya trennya kalau aku pribadi kayak ngelihatnya dari kemarin, mungkin salah satu kompornya tuh Comic 8 kayaknya ya, 2014 ya.
Lantas dari situ kayak grafiknya meningkat terus sampai pada titik di mana tahun lalu sepanjang 2016 itu dari top 10 box office Indonesia.
Itu kalau nggak salah 6 tuh komedi. 6 dari 10 itu komedi. Jadi.
Memang sebagai genre penonton sepertinya suka banget sama komedi dan kayaknya sih feeling aku sih kayaknya tahun ini juga tidak akan terjadi penurunan, kayaknya masih akan seperti itu sih kayaknya ya.
Dan mungkin juga ngelihat masyarakat Indonesia butuh hiburan banget.
Itu mungkin juga.
Untuk dihibur ya.
Terlalu stres, mungkin hidupnya jadi butuh ketawa gitu tiap
Boleh kembali lagi ke Stip dan Pensil. Berapa lama proses syutingnya?

kurang lebih dua minggu gitu ya
lebih dua minggu sih mungkin lebih sedikit dari dua minggu
Shooting days-nya kurang lebih 12.
Di sini ya, maksudnya di Jakarta ya. Jabodetabek, ya.
Apalagi keseruan di syuting Stip dan Pensil?
Yang menarik itu sih yang lokasi syuting.
Tempat syuting kita, karena kan memang di skenario-nya kita membangun sebuah sekolah di bawah kolong jembatan, di mana ya udah pas syuting ya kita memang bener-bener ke situ gitu.
Dan melihat secara langsung tempat yang biasanya kita cuma dengar-dengar di cerita doang atau mungkin tahu dari berita doang, kita tuh literally.

Itu pengalaman yang luar biasa ya, Teh, maksudnya ngelihat mereka yang hidup dalam kondisi seperti itu di kolong jembatan, di perkampungan pemulung, sebelahnya sampah, tumpukan sampah, lalu rumah banyak gitu.
Kita ngeliatnya wow gitu living conditionnya, tapi ya happy happy aja kan.
Anaknya happy happy aja tuh kayaknya.
kenapa orang harus nonton ini ardit
Untuk lebih bisa peka sama keadaan sekitar, bisa lebih bersyukur.
Kami yang awalnya lewat jalan tol lewat aja, sekarang udah tahu kalau di bawah jalan tol itu ada pemukiman warga gitu, ada yang tinggal di situ.
April, jadi harus nonton untuk yang pengen tahu mungkin bangkitin masa-masa SMA lagi ya. Masa-masa SMA.
Sama-sama, Tiffany, thank you.
Mudah-mudahan cetak rekor juga.